Karena ini berkorelasi sekali dengan bencana yang terjadi di seluruh wilayah.
Itulah yang akhirnya membuat kita tambah semangat gitu untuk pendaftaran ke UNESCO ini dan untuk penetapan Hari Kebaya Nasional.
Dan dia bisa jadi.
Lawan Belanda, lawan itu, dan mempunyai rasa nasionalisme tinggi.
Jadi aku kayak dia latihan yaudah aku ikut-ikut aja.
Otomatis ya harus mengikuti penyebabnya.
Pertama, warga negara Indonesia bertakwa segala macam.
Nah, tapi mungkin sekali lagi Coach Cacing tidak melihat itu di kubu. Hmm.
Maksudnya anjir gue gak bisa lepas dari Kelly cuy.
Hans Abraham baru sembuh dari demam.
Kondisi down ya, mental mereka agak down.
Kalau si Caca sih suenya gila ya dari PS.
Itu kenapa gue bisa bilang juga Dava menjadi salah satu pemain yang bisa dibilang akan punya breakthrough year lah di tahun ini gitu.
Gue udah sempat bahas di episode.
Ibu Azra, lalu ada Samara dan juga ada Bapak Ridwan Kamil.
Kebijakan itu kan kebijakannya harus semua.
Dan tentunya kita sebagai warga negara Indonesia terus memberikan dukungan.
Saya ngobrol sama teman-teman ahli security.
Ya di game itu juga memang lagi enak nembaknya jadinya.
Sempat dianggap bakal menjadi salah satu dari Hang Tuah.
Ada Davronov, kemudian Jalalodinov, itu pemain-pemain yang juga main di Asian Games.
Dia bakal, menurut gue ya, bakal punya banyak kesempatan untuk membuktikan nih permainannya dia nih.
Mendingan thrift apa mendingan beli brand lokal aja tuh harganya sama baru lagi gitu kan.
Menyenggol sedikit ke Satria Muda ya.
Pemain-pemain yang bagus di DBL tuh pada.
Gimana kalau di masalah defense gitu.
Bahwa aktivitas illegal logging memang masif terjadi di Taman Nasional Kerinci Seblat.
Nah lu TK dulu udah diajak ajak sama papa dong atau gimana tuh?
Lu taunya kota ininya doang ya?
Jadi secara budgeting akan sedikit berbeda, bahkan bukan sedikit ya, bahkan berbeda jauh.
Nah, tentu dalam revitalisasi penataan tahap ketiga nanti, ini kan sedang dalam proses penataan.
Karena secara pengelolaan kan masih di bawah Pak Junas juga kan.
Menanggung banyak beban ekonomi tentu akan terasa lebih berat saat sudah berkeluarga.
Tiga angkanya pun mungkin persentasenya di antara.
Terus juga dari Amartha juga kita lihat.
Ini kelihatan sih, kelihatan bahwa.
Suka kalau lu pengen jadi atlet basket gitu.